Berapa lama ya?
Kira-kira 3 tahun deh sejak kuliah.
Terus selama papa pacaran.
Kenangan apa yang papa gak bisa lupain sama mama?
Dulu itu kan belum banyak mobil.
Jadi kita tuh kalau ke mana-mana naik kendaraan umum.
Nah, kenangannya tuh kalau kita jalan-jalan naik angkot berduaan, desek-desekan.
Terus kalau ke kampus naik Metro Mini.
Boy, kayaknya kita akan hadapin masalah besar, Boy.
Masalah apa lagi?
Alex sama Rio sekarang udah bener-bener gabung, Boy.
Mereka udah ngerekrut anggota baru, Boy.
Dan anggota barunya pun gue baru ngeliat wajahnya, Boy.
Dan kayaknya para preman-preman, Boy.
Abahnya Raya saat ini lagi dicari-cari sama mereka, Boy.
Kok abahnya Raya yang diincer?
Kalau itu gue bener-bener gak tahu, Boy.
Tapi kayaknya abahnya Raya udah dianggap kecampur urusan mereka, Boy.
Tapi lu tau dari mana?
Gue, Baon sama Jackie tadi dihadang sama mereka.
Dan gue gak bisa berbuat apa-apa, Boy.
Karena jumlah mereka lebih banyak daripada kita, Boy.
Oh, jadi lo abis digebukin sama mereka?
Gue sama yang lain cuma luka-luka ringan aja.
Boy, saat ini kita semua lagi di warung babi, Boy.
Soal masalah ini nanti gue pikirin jalan keluarnya.
Dan gue bakal info ke Raya kalau abahnya lagi diincar sama Rio.
Dan kalian ingat, harus hati-hati.
Terus lu Santai aja.
Itu? Nggak apa.
Reva ada apa ya?
Ada masalah apa lagi sih dia?
Dia reject telepon dari gue.
Apa mungkin kepencet ya?
Tapi sampai sekarang dia nggak ada telepon balik.
Boy, kebeneran banget nih lo telpon.
Tapi malah dia reject.
Lo gak usah kaget.
Handphonenya tuh disita sama papanya.
Handphone sama kunci motornya disita sama papanya.
Pokoknya Reva itu harus minta maaf dulu sama ibu tirinya.
Mami tirinya Reva itu.
Bikin masalah terus.
Kasian banget ya jadi Reva.
Sekarang tuh Alex udah gabung sama Rio.
Dan mereka udah ngerekrut anggota baru.
Dan jumlah mereka katanya udah lumayan banyak.
Mereka lagi ngincar abah lo.
Kok malah jadi kayak gini sih?
Gue juga bingung, Ray.
Ya, kalau gue udah sembuh total sih.
Gue bakal samperin si Alex.
Dan gue bakal ngomong baik baik sama dia soal masalah ini.
Tapi percuma, Boy.
Mereka kan dendam banget sama lo.
Dia dendam banget kan sama lo.
Gara-gara lo, dia ditolak Reva.
Iya juga sih.
Gue cuma mau ngasih info itu ke lo.
Ya, pokoknya lu sama Abah harus hati-hati ya.
Gue gak mau sih kalian kenapa-kenapa sama Alex.
Neng dapat kabar.
Katanya si Alex sama si Rio.
Mereka minta tolong preman gitu buat nyerang Abah.
Beneran lah, Om.
Aku malah santai gitu sih?
Abah mah udah biasa, Neng.
Yang kayak begini-beginian mah.
Tapi itu dulu di Bandung.
Masih zaman Abah jadi anak.
Nih, udah Abah duga memang.
Hal ini pasti akan terjadi.
Terus sekarang solusinya gimana, Bah?
Apa sebaiknya Abah pulang aja ke Bandung?
Bodor si Neng mah.
Emangnya Abah pengecut?
Tapi kan Bah, Abah di sini cuma berdua sama Om Dudung.
Temen-temen Abah banyaknya di Bandung.
Tenang aja, Neng.
Mantan anak buah Abah.
Nah, mereka itu ya kalau di calling pasti langsung datang.
Tapi kok kayak gitu gak bagus juga, Om.
Apa nggak sebaiknya kita menghindar aja kan?
Abah juga sebenarnya nggak pengen hal itu.
Tapi memangnya Neng mau?
Tinggal di Bandung.
Ya enggak lah, Bah. Neng kan masih punya tim di sini.
Abah tinggal di Jakarta sama Neng.
Supaya Neng ada yang ngejagaan.
Ya, supaya kamu teh diapa-apain sama orang-orang itu.
Yaudah deh kalau gitu.
Tapi Abah juga jangan tenang kayak gini dong.
Abah tetap mesti hati-hati.
Hati-hati mah mesti, Neng.
Sekaligus juga kita berdoa.
Supaya diberi keselamatan sama Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Benar-benar anak yang baik.
Papa bukan sedih, Boy.
Walaupun keadaan kamu belum sehat betul.
Papa gak usah berlebihan gitu.
Sholat itu emang udah kewajiban, Pak.
Dalam keadaan apa pun.
Kita itu nggak boleh lupa sholat, Pa.
Dan kalau misalnya kita nggak bisa berdiri.
Ya, kita sholat sambil duduk aja, Pa.
Dan kalau misalkan kita nggak bisa duduk,
Sholatnya sambil rebahan aja, Pa.
Yang penting kita itu berdoa.
Papa ini benar-benar beruntung.
Punya anak yang soleh seperti kamu.
Nanti mama bisa belajar dari kamu ya, Boy.
Boy mau nanya sesuatu nih sama papa.
Papa berapa lama pacaran sama mama?
Berapa lama ya?
Kira-kira 3 tahun deh.
Terus selama papa pacaran.
Kenangan apa yang Papa gak bisa lupain sama Mama?
Dulu itu kan belum banyak mobil.
Jadi kita tuh kalau ke mana-mana naik kendaraan umum.
Nah, kenangannya tuh kalau kita jalan-jalan.
Naik angkot berduaan, desek-desekan.